Presiden Joko Widodo membuka Musabakoh Tilawatil Quran tingkat nasional ke-26 di Mataram, Nusa Tenggara Barat.
MTQ kali ini diikuti kurang lebih dari 1.900 peserta dari seluruh Indonesia.
Presiden berharap agar pelaksanaan MTQ meningkatkan penghayatan, kecintaan, dan pengamalan ajaran Islam yang rahmatan lil alamin.
Dalam sambutannya, Presiden menginginkan agar umat Islam menjadikan Al-Quran sebagai nafas kehidupan, menjadi pegangan kehidupan yang hakiki dan sebagai kepribadian.
Presiden juga menyayangkan saat ini masih banyak masyarakat yang masih saling suka menjelek-jelekan satu sama lain, saling mengumpat, mudah mencela, dan mudah merendahkan orang lain.